Tim estafet 4x100 meter putri dan putra Indonesia.
Sukses menambah perbendaharaan medali emas bagi Indonesia.
Pada ajang ASEAN School Games 2019 di Semarang, Jawa Tengah.
Tambahan dua medali emas ini menegaskan dominasi Indonesia.
Di nomor lari jarak pendek setelah sebelumnya.
Indonesia juga merebut emas di nomor 100 meter putra dan putri.
Serta 4 x 100 meter campuran.
Nomor estafet 4 x 100 meter menjadi andalan Indonesia.
Di hari terakhir cabang olahraga atletik ASEAN School Games 2019 di Semarang, Jawa Tengah.
Di nomor 4 x 100 meter putri, Indonesia menurunkan 4 sprinter andalan.
Erna Norianti, Raden Roselin, Danelia Elim, dan Diva Aprilian.
Berlari di lintasan 6, tim Indonesia mendapat perlawanan berat dari tim Thailand dan Malaysia.
Namun akhirnya Erna Nuryanti dan kawan-kawan berhasil finish tercepat.
Dengan catatan waktu 46,83 detik.
Sementara Thailand dan Malaysia harus puas di peringkat kedua dan ketiga.
Sukses tim estafet 4x100 meter putri Indonesia juga diikuti oleh tim estafet putra Indonesia.
Diperkuat oleh Rian Adi, Izrak Uzulu, dan si kembar Adit Riko Pradana dan Adit Ricci Pradana.
Indonesia membuktikan dominasi di nomor sprint pada ASEAN School Games kali ini.
Catatan waktu 41,13 detik dari tim estafet putra Indonesia.
Memastikan kontingen Merah Putih menambah lagi satu medali emas.
Bagi Adit Riko Pradana dan Erna Nuryanti, emas di nomor estafet 4x100 meter ini.
Sekaligus menjadi emas ketiga bagi keduanya di ajang ASEAN School Games tahun ini.
Di pertandingannya semua tim sangat luar biasa dan kunci kemenangan tadi kita.
Tetap fokus, relax dan percaya tim. Percaya temen gue.
Pecahin rekor senior.
Kalau ya kalau seni.
Kita masih 4.
Pasti masih 46. Oke, targetnya berapa tahun lagi?
Berapa bulan lagi insya Allah.
berapa bulan lagi
berapa bulan lagi
berapa bulan lagi
Selain dua emas dari nomor estafet 4x100 meter putra dan putri.
Di hari terakhir cabang atletik ini,
Indonesia juga menjadi yang terbaik di nomor lontar martel putri.
Lewat Natasha Mahdalita dan lempar lembing putra.
Berkat penampilan atlet muda Indonesia, Egy Patli.
Tim atletik Indonesia menjadi juara umum dengan 11 medali emas.
Perak, dan 5 perunggu.
Atau melewati target 8 emas yang sebelumnya diberikan.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Semarang.